Ya, dalam waktu dekat, calon petahana Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok akan menggelar pertemuan dengan relawan teman Ahok dan partai politik yang mendukungnya.
Sementara itu Ahok mengaku masih ada kemungkinan Djarot Saifullah akan menjadi pendampingnya dalam pemilihan kepala daerah DKI nanti.
Meski sudah mengantongi surat dukungan resmi dari tiga partai politik, Ahok mengakui masih akan mempertimbangkan jalur mana yang akan diambilnya dalam pemilihan kepala daerah DKI Jakarta 2017.
Sebab relawan teman Ahok pun kini sudah berhasil mengumpulkan 1 juta KTP yang dapat menjadi bekal untuk maju sebagai calon independen.
Mantan Bupati Belitung Timur ini pun mengaku sudah mengagendakan pertemuan dengan relawan teman Ahok dan parpol yang mendukungnya.
Sementara itu, soal pasangan dalam Pilkada DKI nanti, Ahok mengisyaratkan posisi Heru masih bisa diganti oleh Djarot apabila PDI Perjuangan ikut mendukungnya pada Pilkada DKI.
DKI. Mohon wartawan. Ketemu teman Ahok. Kapan, Pak? Aku lagi cari waktu, enggak, kemarin baru ketemu kan ngomong waktu sebentar.
Ini mau ketemu rapat yang lebih serius, setelah tiga partai kan ada surat.
Nasdem kan udah, Hanura udah, tinggal Golkar.
Dapat tuh saya mau tanya ke teman Ahok, situasi kalian seperti apa?
Mau tiket tol atau mau yang susah.
Nah ini kalian udah cari masukan sama orang lain juga. Saya sih ikut aja, kita duduk aja ngomong.
Bapak ngelobi buat yang tol, Pak.
Nggak ada lobby-lobby. Aku cuma.
Ini aja. Pak Ahok lebih yang tiket tol atau tiket yang susah?
Kalau mau ikutin emosi, kok mau tiket yang susah. Karena